Dinda benar-benar tidak menyangka.
Yang Dinda anggap sebagai kakak sendiri.
Begitu tega melakukan perbuatan yang sekeji itu.
Hukuman mati pun tidak akan cukup.
Dinda ingin hukuman yang lain.
Janganlah Dinda menjatuhkan hukum.
Di saat hati Dinda.
Sedang dikuasai amarah.
Dinda ingin hukuman itu sekarang.
Menjadi pelayan Dinda.
Menjadi pelayan. Iya. Kenapa? Yunda sudah
Membuatku tidak berdaya seperti ini? Apakah salah?
Menginginkan Yunda untuk bertanya.
Bertanggung jawab merawatku.
Sebagai pelayanku. Ini semua penghinaan. Tidak.
Bisa memilih hukumannya sendiri. Lalu di mana letak keadilan itu?
Dinda Subanglarang, mungkin ini yang terbaik sebagai penebus dari apa yang sudah Dinda lakukan.
Dinda Kentrimani. Kanda izinkan Dinda Subang Larang untuk menjadi pelayan.
Jikalau kondisimu sudah kembali seperti sedia kala, kembalikan posisi Dinda Subanglarang kepada
Posisi yang seharusnya. Baiklah. Tapi dengan satu syarat. Katakan. Dinda ingin pelepasan mahkota Yunda.
Dilaksanakan di alun-alun istana, disaksikan oleh rakyat Pajajaran.
Ini adalah sebuah penghinaan. Lebih baik Rai membunuhku daripada Rai menghinaku seperti ini.
Ibunda, sabar Ibunda. Tapi aku tidak.
Nyawamu, Yunda. Aku hanya ingin kau bertanggung jawab.
Dinda Kentring Manik. Jangan keterlaluan.
Maaf, Kakanda. Rai, baiklah. Aku bersedia. Aku akan menuruti semua perintahmu.
Aku akan memuaskan dirimu, Rai.
Dinda, jangan Dinda lakukan itu.
Tidak ada pilihan lain.
Dinda tidak mau membuat dan mencoreng nama Kakanda.
Di depan semua rakyat.
Karena sudah membela seorang pembunuh.
Dan dianggap tidak adil.
Ini demi nama baik Kakanda.
Cepet atuh Ki Aman.
Kita keluarkan tenaga dalamnya.
Iya, Ki Amin tenang atuh.
Keluarin tenaga dalam kamu.
Nih, buat si bapak ini.
Neng, Paman teh lagi sakit perut.
Ini atuh udah ikut-ikutan segala.
Ya, Kisanak tenang, tenang.
Tenang dulu, tenang. Tenang.
Terima kasih Kisanak atas bantuannya.
Alhamdulillah, Paman.
Atas pertolongan Allah, anakmu selamat.
Kau boleh tahu siapa sebenarnya Kisanak?
Saya hanyalah seorang pengembara, Paman.
Lain kali, berhati-hatilah, Paman.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sampurasun. Rampes.

Mulai hari ini, Nyai Ratu Subanglarang akan menjadi pelayan Nyai Ratu Kentring Manik.
Hingga kesehatan Nyai Ratu Kentring Manik kembali seperti sedia kala.
Bukankah seorang pelayan harus menghormati majikan?
Gusti Ratu Kentring Manik.
Sekarang, antarkan aku ke kamar.
Aku
sekarang antarkan aku ke kamar